Kita ke informasi lain, Satuan Reserse Kriminal Kota Blitar.
Menggerebek rumah di Jalan Semeru, Kota Blitar.
Yang diduga sebagai tempat praktek aborsi.
Dari rumah tersebut, petugas mengamankan sejumlah barang bukti.
Seperti peralatan medis dan bercak darah.
Petugas Satreskrim melakukan olah TKP.
Di salah satu ruangan di dalam rumah.
yang diduga menjadi tempat praktik aborsi.
Saat melakukan penggerebekan Selasa sore,
Petugas kepolisian mendapati pasien yang akan melakukan aborsi.
Polisi juga mengamankan perlengkapan medis.
kapas, dan sejumlah barang yang terdapat noda darah. Setelah kita lakukan penggerebekan, ternyata memang di sana ada salah satu pasien yang sedang akan dilakukan aborsi. Saat itu kami langsung kirim pasiennya ke rumah sakit Mardi Waluyo. Kita mintakan visum, hasil visumnya bahwa yang bersangkutan kandungannya masih.
Pasca penggeledahan, rumah yang digunakan untuk praktik aborsi.
Terlihat lengang dan sepi.
sementara di rumah tersebut
Sementara ketua RT setempat mengaku.
Terduga pelaku aborsi merupakan pensiunan bidan.
Yang dikenal ramah di lingkungannya.
Saat ini pelaku aborsi berinisial N yang berusia lebih dari 80 tahun.
Masih diperiksa kepolisian. Yosibio Novianto,